Pencarian 7 santri pesantren Langitan yang tenggelam di Sungai Bengawan Solo, Lamongan, Jawa Timur.
Hari ini dipusatkan pada 3 titik. Arus sungai Bengawan Solo yang deras membuat pencarian terhambat.
7 dari 25 santri yang tenggelam saat menyeberang dengan perahu di Sungai Bengawan Solo.
Di Babat, Lamongan, Jawa Timur belum ditemukan.
Pencarian pada hari kedua, Sabtu, dipusatkan di tiga tempat.
Lokasi pertama adalah tempat kejadian di Desa Banaran, Kecamatan Babat.
Titik kedua di jembatan Cincin Babat, 2 km dari lokasi tenggelam.
Ketiga di Bendungan Gerak Babat Barage yang berjarak 4 km dari lokasi kejadian.
Tim gabungan berupaya membuat gelombang air dengan melakukan manuver circle boat.
Ini dilakukan agar jika ada jasad, bisa muncul ke permukaan.
Arus bawah yang masih deras.
Ini bisa kita lihat indikatornya adalah keruhnya.
Ini ada pergerakan bawah sungai.
Material-material yang di dasarnya terbawa.
Tujuh santri yang belum ditemukan itu berusia antara 12 hingga 19 tahun.
Mereka berasal dari sejumlah daerah di Jawa Tengah dan Jawa Timur.
Serta satu dari Medan, Sumatera Utara.
Miftahul Arief, Lamongan.
Sebuah perahu yang membawa 25 santri Pondok Pesantren Langitan Tuban terbalik.
Di Sungai Bengawan Solo di wilayah barat, wilayah Babat maksud kami, Lamongan, Jawa Timur.
Hingga Sabtu pagi sebanyak 18 santri selamat, namun 7 lainnya
Belum diketahui nasibnya seperti apa.
Seperti biasa, setiap hari Jumat para santri libur mondok.
Para santri kemudian selalu pergi jalan-jalan ke Pasar Babat untuk belanja kebutuhan.
Namun saat di tengah perjalanan perahu tiba-tiba bocor.
Akibatnya separuh badan perahu tenggelam diduga akibat kelebihan muatan.
Sontak puluhan santri panik meski nakoda perahu berusaha menenangkan.
Namun puluhan santri memilih meloncat dan menceburkan diri ke sungai.
Setelah berhasil diselamatkan,
Jumat siang 18 orang santri dibawa ke Musola Baitur Rohim Mapolsek Babat.
Namun 7 orang santri lainnya hilang karena terbawa arus sungai Bengawan Solo.
Berangkat dari Pondok Pesantren jam 8, mulai penyeberangan jam 9.
Di tengah perjalanan, 20 awak kapal yang ikut penumpang.
Di tengah perjalanan sebelum mendekati titik pangkalan.
Air masuk ke dalam perahu.
Hingga Jumat sore, tim gabungan BPBD Lamongan dan Tuban
Masih melakukan pencarian di lokasi kejadian.
Miftahul Arief, Lamongan.